Dan akibatnya puluhan pasien dievakuasi dan menjalani perawatan sementara di pelataran rumah sakit.
Dan ini artinya memang bisa terjadi karena kan yang disuntik itu banyak sekali.
Namun ada beberapa kedai makan yang masih menggunakan arang.
Salah satu organisasi yang berhenti paling pertama.